Aduh, ibu-ibu, maaf ya, bannya kempes.
Ya, maaf banget, Bu.
Setiap orang berpikiran kayak gitu.
Cinta nggak harus selalu dimiliki.
Bahkan menurut aku,
Cinta yang gak memiliki itu cinta yang sejati.
Ngomongin tentang cinta.
Mak jadi raja cinta, Bos.
Sejak kapan ya?
Yang pasti sih sejak si Kutu bersahabat sama si Hama, si Ratu Cinta.
paris ngerawgrade banyak
berkat si roman kasian
Assalamualaikum, Bang.
Ya.

Aneh banget sih marah-marah gitu.
Hati-hati ya jalannya.
Dasar anak nggak tahu diri.
Semua itu yang aku lakukan.
Buat kebaikan kamu.
Aku ingin yang terbaik untuk anakku.
Sebelum semua terlanjur.
Sekarang juga aku akan memastikan.
Kamu menikah dengan
Anak Pak Camat.
Sekarang kamu pura-pura berangkat kursus.
Naik mobil angkutannya si Kevin.
Kamu ajak dia ngobrol.
Terus carilah perhatiannya dia.
Terus Alda ngajakin jalan-jalan.
Udah gitu dia gak dapet setoran di hari ini.
Nggak disetujuin sama Abah dong.
Cara ngajakin jalan.

Bilang aja sama si Kevin.
Kevin, saya mau ceritain sama kamu.
Mau kasih tahu kamu rahasia tentang si Asma.
Pasti dia tertarik.
Nanti kalau kamu cerita sama dia terserahlah ngarang we.
Pokoknya bebas, ngarang bebas.
Yang penting bikin si Kevin benci sebel sama si Asma, ya.
Nih, Ambu udah siapin minumannya.
Aduh Ambu, ngapain pakai bawa minuman segala?
Budak leutik, ini teh bukan sembarang minuman.
Minuman ini udah Ambu campur sama obat tidur.
Kalau si Kevin minum, ngantuk. Kalau ngantuk, blek, tidur.
Kalau tidur nggak bisa narik.
Kalau nggak narik nggak dapat uang setoran.
Paham tuh maksud Ambu.
Kamu tuh pinter banget sih.
Yaudah, Bu, bentar.
Ada ngambil tas dulu ya.
Ya udah Bu, Alda pergi dulu ya.
Yang kecil-kecil ini dipisahin aja.
Yang sedang-sedang juga nggak apa-apa dicampur ya, Bah ya.
Yang gede boleh ke sana tuh.
nih disini yang gede
Ini teh kumaha sih, Neng?
Ari Mamang kan udah gede begini.
Remnya belum dibenerin.
Punten, Mang Dula.
Udah telat opname.
Ada apa kamu ke sini?
Pasti ada maunya.
Ih, si Abah.
Orang Asma tuh mau ngeliat Abah.
Emang nggak boleh Asma di sini?
Abah nggak suka.
Kak.
Bukannya abah gak suka.
Nah.
Abah teh sayang.
Kamu dan tahu kan?
Kalau kamu tuh nggak bisa berenang.
Apalagi kalau nggak ada maunya mah.
Asma mau nanya, Bah.
Ini kejam sama Mas Kevin.
Abah tuh suka sama Mas Kevin?
Bukannya nggak suka sama Kevin.
Tapi Abah tuh lebih sayang sama kamu.
Abah tuh bisa lebih kejam daripada ini.
Untuk membahagiakan kamu.
Kamu, semuanya untuk kamu, Neng.
Abah tuh gak mau kamu disia-siakan.
Nantinya disakitin orang.
Abah nggak mau.
Kalau gitu mah.
Mas Kevin kudu sabarnya.
Bukan cuma Kevin, tapi semua orang tak kudu sabar.
Tapi Bah, kalau jadi orang sabar mah capek.
Makan hati, Bah.
Kalau orang-orang yang suka marah-marah.
Itu temennya setan.
Makanya jangan marah-marah.
Mendingan mah hidup teh.
Ya, dibawa seri.
Jadi kalau orang suka marah teh temennya setan ya, Bah? Iya.
Kalau gitu kenapa tuh Abah suka marah-marah sama Mas Kevin?
Berarti Abang kan temennya.
Kalau yang ini mah beda.
Kang Kevin, sebenarnya seneng cewek yang kayak apa sih?
Ada rencana mau punya istri banyak nggak?
Abah, nanti teh anu nganterin ikan-ikan ini teh siapa?
Saya sendiri repot mau misah-misahin itu anak-anak ikannya.
Ya udahlah, Abah aja nanti yang antar.
Asal dibantuin, diangkutin sampai depan ya.
Mangga, mangga, mangga.
Abah mau nganterin ikan?
Sok dah pakai mobilnya Mas Kevin, diborong aja.
Nanti kan dianterin sampai tujuan.
Enak aja.
Atau itu mah sama aja memudahkan si Kevin.
Biar Abah sendiri pakai angkutan yang lain.
Bah, Asma pergi dulu ya. Ya.
mas kevin dimananya

Aduh, ibu-ibu, maaf ya.
Ya, maaf banget, Bu.
Ya, udah deh.
Kang.
Ya, terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih, Bu.
Supir angkot, Oma. Hah?
Alhamdulillah.
Oma senang kamu mau berusaha jadi supir angkot di desa.
Ya, susah sih, Oma.
Tapi Kevin senang juga.
Mobilnya hancur banget, Oma.
Beda sama mobil yang Mama beliin.
Percaya sama Oma.
Semakin besar tingkat kesulitan yang kamu hadapi ketika kamu kerja.
Akan semakin besar tingkat kepuasan ketika kamu menerima hasilnya.
Pokoknya Oma bangga dan senang sekali.
Selamat kerja ya sayang ya.
Ibu ini kenapa sih?
Ibu semakin hari semakin aneh.
Tahu Kevin jadi supir angkot di kampung malah bangga.
Kenapa harus marah?
Seharusnya kamu bangga loh punya anak seperti Kevin.
Gak sedikit anak yang punya rezeki banyak.
Tapi tidak mau susah payah seperti Kevin.
Udah jelas kaya, Ibu.
Buat apa bersusah payah?
Kaya itu kan titipan Allah.
Bahkan juga merupakan cobaan.
Kita nggak tahu kan?
Besok atau lusa apa yang bakal terjadi.
Nah, seburuk apa pun yang akan dihadapi Kevin,
Kevin sudah siap menghadapinya.
Tidak seperti kalian.
Sudah terbuai dan diperbudak oleh harta.
Mau pergi ke mana, Neng?
Mau tahu aja.
Mendingan ikut kita aja, Neng.
Minumannya buat kita aja, Neng.
Alda nggak naik mobil angkutan.
Mas Kevin hari ini.
Udah Alda tungguin seharian.
Nggak lewat-lewat mobilnya.
Udah gitu, Bu.
Alia digodain orang-orang.
Masa dia nggak lewat?
Karena dia tahu kamu mau naik.
Teu ngerti ah.
Ini aja air minumnya.
Belum sempat Alda kasih ke Mas Kevin.
Udah gitu tadi penumpangnya banyak lagi.
Si Kevin berhasil.
Jangan cepat nyerah begitu.
Kan masih ada besok.
Ambu juga tuh.
Kalau si Asma tuh bisa kawin sama si Kevin.
Lebih pantas Alda atuh anak ambu nu geulis.
Yang kawin sama si Kevin.
Alda teh cantik, pintar.
Tidak sombong ya.
Bener ya, Ambu?
Pokoknya.